Ada produk cat mendonasikan 91.350 liter cat untuk 18.189 gapura yang berada di seluruh Indonesia.
Muri memberikan apresiasi melalui penghargaan Muri atas kontribusi tersebut.
Nippon Paint Indonesia kembali menyelenggarakan kegiatan pengecatan Gapura Merah Putih 2022.
Dengan mendonasikan 91.390 liter cat untuk gapura yang tersebar di seluruh Indonesia.
Semuanya ini adalah cat yang sesuai untuk eksterior sehingga tangguh terhadap

Ekstrim Indonesia dan water based yang ramah lingkungan dan aman bagi kesehatan penggunanya.
Karyawan Nippon Paint bersama warga bergotong royong mengecat gapura.
Mereka juga turut memasang umbul umbul dan membuat yel yel merah putih.
Penghargaan Muri yang ketiga diberikan kepada Nippon Paint Indonesia.
Atas pengecatan gapura merah putih terbanyak di Indonesia.
Kami rasa ini dapat menjadi salah satu cara yang menginspirasi.
Terima kasih Nippon Paint telah membantu dan memberikan warna kehidupan bagi masyarakat.